Kak Saras ke mana, Bu?
Assalamualaikum, Bu Arini.
Kamu jangan ke mana-mana ya.
Ibu mau lihat dulu siapa di depan.
Kamu tunggu di sini.
Kalau ada apa-apa, tiup peluitnya.
Pak Lurah, ada apa Pak Lurah?
Kita ke sini cuma ngecek aja kok, Bu.
Anak ibu ada di rumah semua?
Gayatri sih ada, Pak.
Tapi kalau Saras,
Diam-diam dia pergi ke sekolah.
Padahal saya sudah larang, Pak.
Apakah dia tidak tahu kalau keadaan kita lagi gawat?
Jadi bagaimana dong, Pak?
Saya takut dia kenapa-napa.
Kalau begitu, Bu.

Saya yang akan mencarinya.
Terima kasih, Pak.
Tolong bawa dia dengan selamat ya, Pak.
Insya Allah, Bu.
Saya permisi dulu.
Wah, bagus banget bonekanya.
Tante teman ibu kamu.
Tante baru datang dari luar kota.
Makanya tante bawa oleh-oleh boneka ini buat kamu.
Kamu pasti Gayatri, kan?
Kita kasih kejutan buat ibu kamu.
Tapi Gayatri nggak boleh keluar.

Tukang sihir.
Kamu gak usah takut.
Kan ada Tante.
Kamu keluar lewat jendela aja ya.
Nih, buat kamu.
Sekarang kamu seperti kerbau yang dicocok hidungnya.
Sekarang kamu ikut Tante ya, sayang.
Mulai saat ini.
Jangan sampai keluar rumah sendirian.
Iya, saya tahu, Pak.
Tapi buat apa wanita itu menculik anak kecil ya, Pak?
Buat obat awet muda.

Buktinya sudah ada.
Saya permisi dulu.
Saya akan mengawasi warga yang lainnya.
Nanti saya akan kabarkan secepatnya.
Saya permisi dulu, Bu.
Atri, kamu jangan main-main sama ibu ya.
Gayatri, tunggu nak.
Gayatri, tunggu, nak.
Kau mau ke mana, Nak?
Putri, jangan pergi.
Jangan tinggalkan ibu, nak.
Ratri.
nafaskan ini baiknya malem
th longue perangai terus ke altru
Saras, kok kamu ada di sini?
Iya, kok sekolahnya sepi sih?
Sekolah diliburkan sampai keadaan betul aman.
Memangnya Saras tidak tahu?
Saras taunya lagi banyak anak diculik.
Tapi kalau sekolah diliburin, Saras nggak tahu.
Ya ampun, Saras.
Mari Bapak antar pulang, Saras.
Gak usah, Pak. Saras pulang sendiri aja.
Bukan begitu, Saras.
Nanti kalau ada apa-apa dengan kamu,
Bapak bisa dimarahin sama orang tua kamu.
Saras bisa ke sini sendiri.
Masa pulang harus diantar?
Bapak mengerti, tapi.
Assalamualaikum. Saras pulang dulu ya, Pak.
Ibu takut kehilangan anak ibu.
Ibu jangan nangis.
Aku di sini, Bu.
Apa Gayatri sudah ditemukan?
Tapi orang-orang masih mencari kok ke mana-mana.
Anak saya saja sudah sebulan belum ketemu.
Saya harus cari anak.
Saya, Bu. Awas.
Jenggri ini mesti kuat.
Jadi bisa jagain Saras.
Saras, kamu mesti pintar jagain ibumu.
Saras, kamu jangan ke mana-mana ya sayang ya.
Ya, soalnya penculik ada di mana-mana.
Terima kasih, ibu-ibu.
saya sudah merepotkan
Saya sudah merepotkan.
saya sudah merepotkan
saya sudah merepotkan
Sepertinya saya sudah baikan kok.
Kalau memang ibu-ibu ada urusan lain, silahkan.
Iya, saya tadi juga lagi masak.
Kan sudah ada Saras.
Kalau begitu kami pamit dulu. Iya.
Permisi ya, Bu.